Pedagang berharap keran impor pakaian bekas tidak ditutup karena dapat menolong ekonomi rakyat kelas menengah dan bawah guna membeli pakaian yang harganya jauh lebih murah dari pakaian baru.
Kemudian kasus yang ada di rumah sakit atau kasus confirm dihitung menurut saya.
Di mana anak itu berada.
Yaitu Kristus, Tuhan, di kota Daud.
Memang harus sekuen by sekuen ya, atau adegan per adegan yang harus diinikan.
Tapi kami akan lanjutkan kembali dialog kami bersama Pak Komjen Purnawirawan Ito Sumardi.
Iya, ini kalau kita lihat dari kapasitas harian ya.
Dan saya pikir masyarakat pengguna Apple, kebetulan teman-teman saya, anak saya, ini pengguna Apple sangat antusias.
Anda melihatnya mulai dari sistem, mulai dari mungkin laboratorium yang di weekend jumlahnya juga turun.
Dan Februari 2024 hanya sebanyak 1,3 juta ton.
Cuman tergantung gimana cara masaknya.
Dan kebijakan stok pangan yang keliru.
Tapi di satu sisi juga kita tidak bisa menyangkal bahwasanya terjadi penambahan jumlah petani atau pertanian gurem naik 18,49% dan lahan pertanian berkurang.
Di musim kering kita akan menghadapi.
Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka.
Para pemukim ilegal di Palestina.
Jadi gini, komunitas UFO seluruh dunia itu sedang menanti yang namanya UFO disclosure.
Tapi seperti ini kira-kira yang sudah versi matangnya.
Malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya.
Kalau ini kotorannya terlalu banyak, jadi harus dibersihkan dulu.
Ada yang wanita, ada yang pria.
Apakah ada kemungkinan Apple benar-benar membangun industri manufaktur secara langsung di Indonesia?
Selain larva capung yang menjadi hama.
Kalaupun kalau UFO itu ada di luar bumi, kita akan mengetahui gitu kan.
Liar itu kan butuh air minum, butuh air untuk mandi.
Meskipun Israel setelah melanggar hukum internasional, yaitu melakukan serangan ke konsul Iran di Damaskus, Syria.
Kalau misalnya dari dokter dari dinas mengatakan yang bersangkutan tidak ada masalah.
Kalau ada yang Provinsi Bali dilakukan survei, seroprevalensi survei.
Seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita.
Karena harga beras yang begitu mahal ini.
Menghubungi kami dengan mengirimkan surat ke Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Inisiatif, inovasi dan juga.
Tiga raja dari timur.
Dan tempat ini memiliki 24 kolam pemijahan.
Apa maksud tembok yang di pelajaran kita pada hari ini?
Jadi semua kasus yang probable atau dengan swab antigen.
Atau zona layak hidup ya.
Apa namanya, paparkan begitu rupa.
Jadi saya sudah mengamati dari awal kasus pertama.
Ya, Anda tengah saksikan reka adegan dari Richard Eliezer.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Tambahkan juga bumbu dasar kuning untuk menambah cita rasa pada masakan.
Mereka pun membuka tempat harta bendanya.
Apabila yang bersangkutan diancam lebih dari 5 tahun, maka harus ditahan.
Lenyaplah duri dan duka.
Airnya terbuang ke permukaan.
Oh iya, kecil-kecil kuning.
Air yang tidak mampu kita kelola yang akhirnya menjadi bencana.
Itu kemudian jatuh kepada pilihan membangun reservoir.
Bintang ajaib yang terang.
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara.
Bisa diberi pakan pelet atau cacing sutra.
Setelah selesai, kita siapkan kayu bakar untuk memasak.
Bukan temboknya yang akan dirubuhkan.
Ini beku, tapi dia fresh.
Dan saya kira mungkin bisa lebih ditanyakan kepada pihak penyidik ya oleh daripada pengacara ya.
Besek ini berfungsi agar ikan tidak hancur selama proses pemasakan.
Yang sering kali juga menghasilkan konflik sosial.
Nah, sehingga paling tidak ada namanya efek psikologis yang dialami.
Nah, kita berharap Indonesia juga bisa menjadi bagian itu gitu.
Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut.
Neraca antara air yang
Membenarkan atau tidak, dia mendapat pressure.
Semuanya sesuai dengan apa
Makanya kemudian membangun bendungan infrastruktur ini.
Serangan yang kemarin itu